Pelayaran luar biasa dari Sinbad bagian ketiga, Monster dengan satu mata.
Hai kau, aku adalah Tik.
Kau ini tidak banyak bicara ya?
Hei Tek, temui dia.
Dia tidak mengatakan namanya padaku.
Ya, kau membuatnya takut, Dick.
Aku tidak menakut nakuti bangau.
Aku memang menakut nakuti seorang pria di kapal.
Kau seharusnya melihat wajahnya ketika aku merebut sandwich itu dari tangannya.
Berhenti melakukan itu.
Kau adalah alasan mengapa mereka tidak memberi kami makan lagi.
Mereka itu sangat mudah ditakut takuti.
Itu bukan salahku.
Hei kawan kecil, siapa namamu?
Oh, aku To.
Ini Tik dan aku Tek.
Katakan padaku, kenapa kau sangat takut?
Tentu saja aku takut.
Kau jauh lebih besar dariku.
Hahaha, itu benar.
Tapi yang lain akan selalu lebih besar darimu.
Kau tidak boleh takut pada semua hal karena itu.
Tidak ada yang lebih besar dari manusia.
Aku berharap aku adalah manusia.
oh jangan bilang begitu

Jangan bilang begitu.
Ada makhluk di pulau aneh yang jauh.
Jauh lebih besar dari manusia juga.
Apakah kau tidak mendengar tentang monster dengan satu mata?
Oh, jangan khawatir, Tom.
Aku akan menceritakan sebuah kisah tentang keberanian.
Ini akan menunjukkan kepadamu bagaimana keberanian lebih penting daripada menjadi besar atau kecil.
Oh, Sinbad, aku tahu. Ini pasti cerita tentang Sinbad.
Hehehe, itu benar kisah Sinbad.
Tidak, ke guci ajaib.
Air, air, bersih dan biru, tunjukkan pada kami semua yang hilang dalam dirimu.
Selamat datang, Tom. Selamat datang di Baghdad.
Rumah bagi pahlawan kita, Sinbad.
Terakhir kali aku mendengar ceritanya, Sinbad itu adalah seorang pria.
Dia seorang pria.
Tunggu, mari kita sedikit ke kanan.
Dan begitulah cara kerjanya.
Ya, ini Sinbad, Sinbad si pelaut.
Setelah pelayaran terakhir, Sinbad menjadi kaya raya.
Dia membangun rumah besar untuk dirinya sendiri dan membantu banyak orang di kampung halamannya.
Sinbad menjadi
Sangat terkenal setiap harinya.
Hei Sinbad, aku dan yang lain akan berlayar ke Balsora.
Dan dari sana kita akan ke pelabuhan lain untuk berdagang.
Apakah kau ingin bergabung?
Oh iya, aku sudah lama tidak berlayar.
Aku akan mengumpulkan barang barang terbaik dari Bagdad dalam pelayaran ini.
Baiklah kalau begitu, kita akan berangkat dalam satu minggu.
Sinbad berlayar di kapal selama berminggu-minggu.
Airnya lebih tenang dari sebelumnya.
Mereka berlayar ke tempat yang jauh.
Kemudian suatu malam badai menerjang.
Selamatkan diri kalian!
Ayo cepat.
Tidak, aku akan mengubah arah kapal ini.
Anginnya sangat kencang, aku tidak bisa mengubah arah kapal ini.
Tunggu, aku akan melempar perahu untukmu.
Para pedagang beruntung mendapatkan perahu dengan baik.
Mereka dengan cepat naik ke atas.
Tapi air membawa kapal ke arah lain.
Terus mendayung, tetap hidup.
Tidak, kita akan mati di sini.
Kita tidak punya perahu untuk mati di dalamnya.
Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Kita harus terus mendayung sampai kita mencapai pulau.
Mereka mendayung siang dan malam dengan harapan menemukan pulau.
Tetapi hanya ada air di mana-mana.
Bangun semuanya, kita selamat. Itu pulau.
Oh ya, ini sebuah pulau.
Tetapi jangan terlalu berharap sekarang.
Pulau-pulau yang dibuang ini memiliki kisah-kisah yang menakutkan.
Dibuang? Apa maksudmu?
Pulau-pulau yang tidak ditinggali manusia adalah pulau yang dibuang, Sinbad.
Ini tidak baik.
Apa kau dengar itu?
Tunggu, biarkan aku mendekat.
Makhluk apa ini? Lepaskan aku, tolong!
Makhluk apa ini? Lepaskan aku, tolong!
Makhluk apa ini? Lepaskan aku, tolong!
Bagaimanapun juga mereka adalah binatang.
Dan semua binatang takut akan satu hal.
Pergilah kau makhluk jelek, tinggalkan kami.
Oh, syukurlah. Kita harus pergi dari sini secepatnya.
Tunggu, aku melihat asap.
Tapi siapa yang akan tinggal di pulau ini?
Tidak, kita tidak boleh pergi ke sana. Ayo kembali saja.
Tapi mungkin ada orang di sana, dan mungkin mereka memiliki kapal yang besar.
Perahu kecil kita ini tidak akan pernah membawa kita kembali ke rumah.
Jika badai menghantam kita, perahu ini akan hancur.
Aku setuju, dan juga mungkin seseorang terjebak dan memberi tanda untuk bantuan.
Oh, itu sebuah istana.
Sekarang kita sudah pasti selamat.
Eh, bukan begitu?
Kurasa tidak. Lihat di sana.
Pedagang yang malang tidak tahu apa yang akan terjadi pada mereka.
Mereka pasti burung yang sangat besar. Ini tidak mungkin.
Pada pelayaran terakhirku, aku melihat sepotong daging besar yang dilemparkan untuk seekor burung yang sangat besar.
Maafkan aku telah mengecewakanmu.
Tapi karena pengalamanku di pulau terbuang, hal ini sangatlah mungkin.
Ini bukan tempat untuk mengobrol.
ini bukan tempat untuk berbicara
Mari pergi sekarang.
Apa yang terjadi?
Berapa banyak masalah yang akan kita hadapi sekarang.
Ini bukan gempa bumi.
Makhluk apa itu?
Cepat lari!
Tidak, tidak, tidak ada makanan, tidak ada makanan.
Akan kubunuh.
Hei, lihat di sini, aku punya makanan lezat.
Dia bisa.
Kita, dia tidak bisa melihat.
Aku yakin dia bisa merasakan langkah kita di tanah.
Hei, aku bisa melihat perahu kita.
Mereka semua naik ke perahu dan mulai mendayung.
Tetapi monster itu belum selesai dengan mereka.
Dia pergi pohon ke air.
Kenapa dia tidak bisa membiarkan kita pergi?
Bagaimana dia masih bisa melihat kita? Kita tidak di atas tanah.
Aku pikir kita tidak punya waktu untuk menemukan jawaban ini.
Oh, ini dia datang lagi. Pegang kapalnya.
Putar balik perahunya.
Tidak, jangan kembali. Selamatkan diri kalian. Pergi, pergilah.
Monster itu tidak melihatku jatuh ke air. Ah, untunglah.
Tunggu, apa itu? Apakah itu pulau lain?
Ini hebat sekali.
Sinbad berenang ke pulau.
Dia sangat lelah sehingga ketika sampai di pantai dia langsung tertidur.
Dia berpikir bahwa masalahnya segera berakhir.
Dari mana dia datang?
Tunggu, aku punya ide.
Sinbad cepat menggunakan pikirannya dan memetik beberapa cabang dari pohon berduri.
Dia menutupi tubuhnya.
Ular itu datang kepadanya dengan kecepatan penuh dan seperti yang diharapkan.
Hebat sekali, aku belum pernah melihat ular besar dalam hidupku.
Aku harus pergi dari sini sekarang.
Sinbad membangun tempat perlindungan kecil berduri dan duduk di dalamnya selama berhari-hari.
Dia tidak memiliki makanan untuk dimakan dan dia menjadi lebih kurus dan lemah.
Namun suatu hari, takdir menjawab.
Benarkah ini? Apakah ini mimpi? Apakah aku benar-benar akan diselamatkan?
Hei, di sini! Selamatkan aku!
Apa kau sudah gila? Apa yang membuatmu berhenti di pulau ini?
Pulau ini penuh dengan.
Seekor piton besar.
Dan pulau lainnya penuh dengan kera yang sangat menyeramkan.
Dan monster bermata satu.
Hah, tapi semua dilupakan sekarang karena aku melihat manusia lain.
Si Pelaut dari Baghdad.
Kau berasal dari Bagdad?
Keberuntunganmu hebat, temanku. Kami berlayar kembali ke Balsora.
Kau bisa pergi ke Baghdad dari sana.
Ayolah, aku yakin kau akan memiliki beberapa cerita indah untuk diceritakan.
Biarkan aku memberi kau sesuatu untuk dimakan. Kau seperti tengkorak.
Mari kita pergi dari sini sebelum kita berdua dimakan.
Tunggu, apa yang terjadi dengan pedagang lainnya?
Oh, setelah beberapa waktu berlayar, mereka menemukan sebuah kapal besar yang membawa mereka kembali ke kampung halaman mereka.
Kasihan Sinbad, dia kehilangan semua barangnya.
Tidak, itu juga terjadi ketika Sinbad mencapai Baghdad dari Balsora.
Dia bertemu dengan kapten kapalnya lagi.
Dia mengatakan kepadanya bagaimana dia merasa bersalah meninggalkannya.
Kapten dan pedagang lain di kapal telah menjual barang-barang milik Sinbad.
Barang-barang milik Sinbad memiliki kualitas yang bagus.
Para pedagang ingin mengembalikan uang itu kepada keluarga Sinbad.
Mereka memberikan Sinbad 20 kantong emas dan perak.
Sinbad memberikannya satu sebagai hadiah terima kasih.
Dia kemudian menggunakan sisa uang untuk membangun.
Istana besar dan membantu semua yang membutuhkan.
Wow, ini adalah kisah yang luar biasa. Satu lagi.
Hahaha, jangan sekarang, anak kecil.
Mari kita simpan sesuatu untuk selanjutnya.
Kau selalu melakukan itu, Tek.
Kau butuh istirahat untuk apa?
Pot ajaiblah yang menunjukkan itu semua.
Baik, maka pot ajaib butuh istirahat.
Kau adalah pendongeng yang baik, Tex.
Haha, aku tahu itu.
Bla bla bla.